Bicara kuliner di tanah Jawa Barat memang tidak ada habisnya.
Lalu karena yang merasa haknya mungkin nanti dikurangi kalau aku berikan hak akses data ini.
Itu kan idealisnya gitu kan.
Berarti kalau saya sih jelas saja.
Merasakan secara langsung kegiatan beternak dan berkebun. Seperti memberi pakan pada hewan.
Untuk membahas terkait dicabutnya kegiatan ekskul pramuka bukanlah hal yang wajib di lingkungan sekolah.
It will be all dependent upon how it is received, which we feel.
Melestarikan perbedaan budaya dan bahasa.
Disuruh untuk jadi jubir tampil di.